Tiga gadis pemandu lagu diamankan petugas Satpol PP saat menggelar razia tempat hiburan malam di Bojonegoro.
Mereka diamankan karena masih di bawah umur serta tidak dapat menunjukkan kartu identitas.
Ciptakan suasana aman dan kondusif jelang perayaan Imlek, sejumlah tempat hiburan malam di wilayah Kabupaten Bojonegoro.
Dirazia petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Kedatangan petugas sempat membuat pengelola dan pengunjung tempat hiburan malam terkejut.
Dalam razia, petugas memeriksa seluruh pengunjung dan gadis pemandu lagu yang sedang bertugas menemani tamu.
Tak hanya kartu identitasnya, petugas juga memeriksa setiap barang bawaan.
Dalam razia kali ini didapati tiga pemandu lagu yang diduga masih berusia di bawah 18 tahun.
Petugas curiga karena ketiga gadis seksi ini tidak dapat menunjukkan kartu tanda kependudukan atau KTP.
Namun tidak ada tindakan tegas dari petugas dan ketiganya hanya didata dan diberi pembinaan di lokasi.
Rencananya razia serupa akan terus dilakukan Satpol PP hingga perayaan Imlek usai. Dion Fajar Arianto.